Kabar gembira apa?
Nanti deh sekalian makan aku ceritain.
Jadi rencana pernikahan dia dan Haris yang mau diceritain ke gue.
Ke rumah kamu sekarang.
Ya udah, bentar ya. Mbak.
Kamu keberatan aku menikah?
Kamu gak cinta kan sama dia?
Terus permasalahannya apa?
Kamu sendiri akan menikah dengan Andi kan?
Aku menikah sama Tanti.
Ini pasti bukan kemauan kamu kan?
Ini keinginan Mama.
Mama yang memaksa aku untuk aku menikah dengan Tanti.
Padahal aku gak cinta sama dia.
Gak pernah punya keinginan sebesar ini.
Selain menikah dengan kamu.
Tapi aku harus tetap mengalah.
Demi kebahagiaan Mama.
Dan juga kamu.
Dan di dunia ini gak ada yang pernah ngertiin perasaan aku.
Keadaan gak memungkinkan kita untuk bersatu.
Biar aku menyimpan luka pahit ini, Ri.
Setelah kamu menikah dengan Andi.
Aku akan tetap ada.
aku akan tetap bersama andi
Terkubur seperti cita kita yang kandas.
Terus sekarang mau cerita apa?
Nanti aja aku ceritainnya sambil makan.
Tempatnya bagus ya.
Apa-apaan sih lo, Rick?
Lu tuh mau nikah sama Andi, kenapa peluk-pelukan sama dia?
Tuh, biar gue.
Gak usah, Mam. Yuk kita pulang.
Kamu ada hubungan apa sama Riri?
Kamu cinta sama dia.
Ya.
Tadi.
Kamu dengerin aku dulu.
Kamu gak usah berpikir yang enggak enggak, oke?
ini gak seperti yang kamu lihat
jelasin sama aku
Apa?
jelasin sama aku
Sama aku.
Kalau kamu masih sayang sama dia.
Aku akan membatalkan pernikahan kita.
Kamu dengerin aku.
Aku ketemu sama Riri cuma ingin mengakhiri hubungan kita.
Karena dia ingin menikah dengan Andi.
Gak ada yang lain.
Tapi kalau kamu masih gak yakin sama aku, silakan kamu ketemu sama mama aku.
Dan bilang menghentikan ini semua.
Tapi ingat satu hal.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama Mama dan juga Andi.
Kamu orang pertama yang aku salahin.
Gue gak suka ya, Ri.
Lo mainin perasaan orang.
Siapa sih yang mainin perasaan orang?
Haris itu lagi galau.
Dia galau gara-gara harus nikah sama orang yang dia nggak cinta.
Ya aku sebagai teman ya wajar dong.
Mau nenangin dia.
Emang dia mau nikah?
Sama siapa sih?
Sekalian aku juga mau ngasih kabar gembira buat Mas Arman.
Kabar gembira apa?
Nanti deh sekalian makan aku ceritain.
Jadi rencana pernikahan dia dan Haris yang mau diceritain ke gue.
Ke rumah kamu sekarang.
Yaudah, yaudah, bentar ya.
Iya, bentar, bentar, bentar.
Riri bilang Haris tuh gak cinta sama kamu, Tan.
Tapi aku yang cinta sama kamu.
Kamu kenapa suruh aku ke sini?
aku mau ke rumah kamu

aku mau ke rumah kamu

aku mau ke rumah kamu
Kita akan melangsungkan pernikahan kita.
Jadi kita harus mempersiapkan semuanya.
Dan hari itu akan menjadi hari yang paling indah untuk kita.
Dan kita akan menjadi ratu dan raja pada malam itu.

Tadi aku buru-buru loh ke sini.

Aku minta maaf kalau aku itu selalu bikin kamu khawatir.
Nah. Marah.
Ini Mama udah dapat beberapa rekomendasi dari teman-teman Mama.
Ada lokasi untuk pesta pernikahan.
Terus ada juga pelaminan sama cateringnya.
Riri, nanti kamu ikut aja ya untuk ketemu dengan wedding organizer-nya.
Kenapa selama ini aku nggak tahu kalau Tanti ternyata dekat dengan keluarganya Tante Iren?
Kita udah saling kenal kok, Tante.
Aku pernah kerja di rumahnya Riri.
Ngurusin kakaknya yang lagi sakit.
Oh, ya baguslah kalau gitu.
Ya udah, ini kalian lihat-lihat aja dulu ya.
Mama tinggal dulu nih.
Mau di gedung apa outdoor?
Tante, biar Tanti aja.
Sebenarnya ada yang pengen aku bicarain sih, Tante.
Soal pernikahan aku sama Haris.
Kenapa pernikahan kamu sama Haris?
Sebaiknya pernikahan aku sama Haris dibatalkan saja, Tante.